Eh, Mbak Laras.
Mau beli makan.
Oh, beli apa?
Belum tahu sih.
Mbak Laras mau ke mana?
Mau beli makan juga?
Pengennya sih cari mie ayam.
Aku juga mau nyari. Mendingan Mas dorong aja motornya ke sini.
Gak kuat yang bawa cewek.
Ya Mas lah yang dorong.
Masa cewek nggak kuat juga?
Kuat lah saya.
Ngapa kagak si Yanti aja yang nganter?
Kata Mas kalian mau ngobrol sama yang pesen kue.
Lah terus ngapain tadi si Yanti?
Gak tahu, katanya mau ngobrol aja.
Di rumahnya nggak ada orang.
Kan tempenya baru mateng, Bang.
Berarti Neng Alia cucu Pak Haji.
Pinter nari ya.
Deh. Badan kaku begitu.
Bang, udah bang.
Gua balik dah.
Lo jadi kagak ambil kontrakan di babe gua?
Biar saya aja.
Belum ada duitnya, Indro?
Saya bayarnya sendiri.
Ntar sore lu ke rumah gua dah.
Lo ngomong aja sendiri.
Biar lebih maknyos.
Kata orang beli bensin pakai botol di pom bensin.
Ya, gimana dong?
Kita dorong aja ya.
Mbaknya pakai motor saya.
Apa mbaknya mau minta bensin saya?
Ikan kuningnya enak.
Kalau suka habisin aja.
Kalau perempuan yang masaknya enak.
Berarti pinter masak.
Kalau kayak gitu.
Bukan perempuan aja.
Yang masaknya enak juga berarti pinter masak.
Ya itu bang, pokoknya mah.
Kalau lo bayar kontrakannya sekarang,
Besok lah, Mang.
Besok kagak jualan dong.
Ya enggak lah, orang pindahan kok.
Ya kalau lu nggak jualan,
Gak ada yang kepedesan makan ketoprak dong.
Ya kalau nggak ada yang kepedesan makan ketoprak.
Gak ada yang nambah cendol gua.
Situ pikirannya cendol, cendol terus.
Adanya selang ginian.
Bukannya bisanya pakai selang kecil?
Iya juga ya.
Apa udah makan belum?
Di rumah ada makan?
Nih udah matang.
makasih bang yudh
Ya.
Dulu dah.
Ikan siodi yang mana?
Tadi gorengnya bareng.
Uyu nggak tahu yang mana dah.
Kayaknya sih yang ini nih yang gedean.
Ini kan gua gedean.
Yang mana aja juga sama atuh.
Ikan gue lebih gede.
Alhamdulillah ya, Man.
Pas buat ongkos ke kampung Siti ini.
Sama pas buat beli oleh-oleh.
Emang situ udah bilang sama Tini?
Ya kalau situ mau ke kampungnya.
Kalau dia nggak mau gimana?
Ya pasti mau lah.
Nggak mungkin nggak mau.
Ya kan ngajak gua, bukan elu.
Taran dulu dah.
Makanya kalau lagi pakai dongkrak.
Lo perhatiin kagak tadi?
Makin cantik aja.
Dari dulu emang cantik.
Sekarang mah lebih cantik.
Kagak, sama aja.
Jadi kata lu si Mae kagak cantik lagi?
Dia dari dulu sampai sekarang.
Nah, si Odi aja setuju sama gua.
Yang bilang kagak setuju sama lu siapa?
Dari dulu juga dia emang cantik, Im.
Eh, Mbak Laras.
Mau beli makan.
Belum tahu sih.
Mbak Laras mau ke mana?
Mau beli makan juga?
Pengennya sih cari mie ayam.
Sama, aku juga mau nyari mie ayam.